Harga sayuran terutama cabai dan bawang merah terpantau terus melonjak di pasar tradisional.
Dramaga Bogor, Jawa Barat pada Selasa pagi. Sepinya daya beli masyarakat membuat pedagang merugi
Begitu juga harga bawang merah dari Rp30.000 kini mencapai Rp60.000 per kilogram. Akibat terus
Melonjaknya harga sayuran dan sembako membuat salah satu pengusaha catering mengalami penurunan pendapatan.
Selain di Bogor, harga cabai di pasar tradisional Soponyono Rungkut, Surabaya juga terus mengalami kenaikan.
Dari pantauan.
Pada Rabu siang, harga cabai kini mencapai Rp110.000 per kilogram. Bawang merah yang sebelumnya Rp30.000 menjadi Rp60.000 per kilogram.
Tomat yang harga normalnya Rp5.000 per kilogram saat ini menjadi Rp25.000 per kilogram.
Harga sayur mayur seperti kubis, timun, dan kol juga ikut mengalami kenaikan.
Kondisi ini dikeluhkan pedagang dan pembeli yang harus berhemat untuk kebutuhan sehari-hari.
Kenaikannya itu hampir di Lombok itu ada 50%, Mas. Ya ada yang beralih ke.
Pedagang dan pembeli berharap pemerintah bisa segera menurunkan.
Harga karena di
Turut naik.
Halnya dengan pedagang dan pembeli, naiknya harga cabai di pasaran justru.
Disambut bahagia para petani di Desa Kedungrejo.
Kecamatan Rowokangkung, Lumajang pada Rabu pagi.
Sejumlah petani di desa mengaku dalam sekali panen.
Setiap 10 hari mereka bisa mendapatkan.
Lebih dari 200 kg cabai.
Di tingkat petani sendiri, harga jual cabai.
Mencapai Rp57.000 per kilogram.
Tim Liputan CNN Indonesia.